Di kota-kota besar, warganya selalu mencoba berkreasi dengan memberi manfaat bagi orang lain.
Tidak terkecuali bagi warga dengan keterbatasan fisik.
Di kota Tangerang, Banten, tidak jauh dari Jakarta, sejumlah orang dengan keterbatasan fisik.
Membuka sebuah kafe untuk orang dengan keterbatasan pendengaran atau tuli.
Meski dengan keterbatasan fisik, mereka melayani pelanggan dengan baik menggunakan bahasa isyarat.
Di kafe ini tak terdengar suara-suara para pekerja melayani pengunjung.
Barista, chef, dan pekerja lainnya adalah teman tuli.
Meski komunikasi dilakukan dengan bahasa isyarat, tidak sulit kok memesan kopi di kafe di Alam Sutera Kota Tangerang ini.
Nah, bagi Anda yang belum bisa menggunakan bahasa isyarat,
Jangan khawatir karena di meja pemesanan ini sudah ada penjelasan cara memesan minuman dan juga makanan menggunakan bahasa isyarat.
Anak saya teh mau kenapa?
Ada 5 orang barista dan 3 chef di Sunyi Coffee Alam Sutera ini.
Bagi teman-teman tuli ini,
Mendapatkan pekerjaan yang sesuai dengan kondisi mereka tidaklah sulit.
Bagi teman-teman tuli ini.
Mendapatkan pekerjaan yang sesuai dengan kondisi mereka tidaklah sulit.
Tetapi terkadang memang masih ada diskriminasi.
Barista Monica Virginia Agustin mengaku pernah mengalami perlakuan diskriminatif di tempat kerjanya terdahulu.
Dulu aku kerja tahun tahun Semarang semua orang sekarang aku saya tua aku kerja.
dulu aku hampir putus asa
Itu saya ke partai.
Meski tidak bisa mendengar suara percakapan pengunjung, hal ini tidak menjadi kendala.
Para pengunjung mengapresiasi para teman tuli yang bisa melayani dengan baik.
Juga bisa mengajarkan mereka bahasa isyarat tanpa dipungut biaya.
Pas awalnya pas masuk tuh, awalnya agak nervous ya, maksudnya kayak takut gitu.
Terus ternyata kayak kakak cici saya cuma nunjuk-nunjuk aja gitu kan.
Terus jadi kayak ya udah pas mas masuk, ya udah aku langsung tunjuk aja gitu mau pesan apa.
Kayak gitu sih.
Nggak ada kendala.
Makanan. Gitu.
Nah, kebetulan tuh temen saya kan juga ada yang tuli gitu.
Jadi kayak pengen ngerasain aja di sini tuh kayak gimana gitu suasana.
Yang pertama kayak gitu ya.
Terus abis itu yang sekarang udah kedua kali.
Jadi kayak yang.
Karena udah nyaman yang pertama, jadi datang lagi kedua kalinya gitu.
Kafe yang didirikan pada 2019 ini memang membawa misi memberdayakan para teman tuli.
Agar berani bersaing di dunia profesional.
Hingga tahun ini Sunyi Coffee sudah mempekerjakan lebih dari 50 teman tuli di empat cabang.
Dan melatih lebih dari 900 teman tuli melalui Sunyi Academy.
Gimana caranya supaya orang-orang tuh gak cuma sekedar kasihan.
Kita hargain mereka, kita berikan lapangan pekerjaan, mereka menunjukkan skill mereka.
Dan akhirnya masyarakat melihat sendiri.
Kita yang kadang-kadang salah menilai.
Dulu saya ini mencoba untuk merekrut 5 orang doang.
Karena Sunyi dulu cuma kafe kecil ya, kita.
Kecil banget kafenya.
Ketika saya mau hire lima orang tersebut, saya job posting online, itu yang daftar ke saya 1.000.
Dan itu apa ya, sebuah api untuk saya.
Yang membuat saya sedih.
Tapi semangat juga.
Karena dari 1.000 saya terima cuma 5.
900 nya itu gimana?
Mereka masih pengangguran.
Berarti masih banyak banget pengangguran disabilitas di Indonesia.
Oke, kalau gitu sunyi nggak boleh cuma satu.
Kita mulai dari yang kecil dulu.
Akhirnya Sunyi bisa buka cabang.
Pelan-pelan kita kejar 1.000 itu.
Sunyi Coffee juga menggunakan biji kopi hasil petani kopi komunitas tunanetra di Aceh.
Makanan dan minuman buatan teman tuli ini pun rasanya enak.
Dengan harga terjangkau.
Mulai dari Rp30.000 saja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang, Banten.